Haji Indonesia asal Kabupaten Karawang. Sementara sebanyak
432 jemaah calon haji asal Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Yang tergabung dalam kelompok terbang 18.
Diberangkatkan dari halaman Kompleks Islamic Center Karawang pada Minggu pagi.
Rombongan jemaah calon haji diberangkatkan dari Kompleks Islamic Center Karawang.
Menggunakan 10 bus pariwisata menuju ke Asrama Haji Bekasi, Jawa Barat.
Setelah menginap satu malam di Asrama Haji Bekasi.
Jemaah calon haji baru akan diberangkatkan menuju Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dari total 432 jemaah, terdapat jemaah calon haji tertua.
Yang berusia 92 tahun asal Kecamatan Klari.
Arif Fahmi. Tadi ada kan? Oh iya.
Petugas penyelenggara ibadah haji Arab Saudi.
Daerah Kerja Makkah bersiap sambut kedatangan jemaah haji Indonesia gelombang pertama.
Mereka direncanakan datang pada 20 Mei 2022.
Tepatnya pada pukul 12 siang hingga malam hari.
Ada 3.425 anggota jemaah dari 8 kelompok terbang yang akan memasuki kota Mekah.
Mereka berasal dari embarkasi Jakarta, Pondok Gede Jakarta, Bekasi, Batam, Surabaya, Ujung Pandang, dan juga Palembang.
Selanjutnya, mereka akan melakukan umroh wajib.
Petugas penyelenggara ibadah haji juga mengimbau kepada jemaah haji.
Agar waspada dengan cuaca di Mekah yang sangat panas.
Kepada jamaah haji, jangan sampai melanggar aturan-aturan yang telah ditentukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Misal karena terkait dengan cuaca yang sangat panas, bahkan diperkirakan pada puncak haji.
Juga akan mencapai 50 derajat Celcius bahkan lebih.
Oleh karena itu kami menghimbau yang pertama adalah
Yang pertama, untuk senantiasa menggunakan payung jika keluar pemondokan.
Kemudian membawa air, jangan sampai dehidrasi.